Pandemi COVID-19 berefek hampir di semua sendi kehidupan.
Efek negatifnya, banyak pekerja harus dirumahkan.
Kondisi ini ikut dirasakan Ilhamsyah.
Seorang jurnalis televisi lokal di Makassar.
Kondisi ekonominya pun ikut terpuruk.
Sehingga ia dipaksa berpikir keras.
Untungnya ia punya hobi memancing.
Yang menjadi cikal bakal mengembangkan usaha.
Umpan buatan dijadikan pilihan.
Sebagian rumahnya di kawasan Jalan Malengkeri,
Disulap menjadi bengkel kerajinan.
Bermodal limbah dari lingkungan sekitar.
Dan kemampuan otodidak.
Ayah satu anak ini pun membuat cetakan.
Umpan metal jig atau micro jig.
Selain umpan berbahan logam,
Ilham Syah juga membuat umpan dari kayu atau lur.
Biasanya menggunakan limbah kayu mahoni.
Atau kayu jati putih.
micro jig dan jatuh putih
Dan lur pun dipajang siap dijual.
Harga microjig bervariasi tergantung beratnya.
Mulai 10 hingga 40 gram.
Harganya relatif terjangkau.
Antara Rp15.000 sampai Rp25.000.
Dihargai 70.000 sampai ratusan ribu rupiah.
Micro jig biasa digunakan.
Untuk memancing ikan karang seperti kerapu.
Ketamba, Cepa, Tenggiri,
Atau jenis ikan pelagis yang hidup di permukaan.
Sedangkan umpan lure.
Yang juga biasa dipakai di permukaan.
Berukuran 10-12 cm.
Hanya dibanderol Rp60.000 tiap buah.
Lebih murah dibandingkan hasil pabrikan.
Yang mencapai ratusan ribu rupiah per buah.
Ilham Syah biasa menerima pesanan lur.
Rata-rata 20-an buah.
Dan ratusan buah microjig.
Kan kita dirumahkan.
Kerjanya bisa di rumah.
Buat-buat umpan-umpan pancing.
Salah satu ada juga kegiatan di rumah.
Dan kita bikin dengan teman-teman.
Dan kebetulan ada banyak peminatnya untuk membeli ya.
Jadi kita jual juga.
Karya Ilham Syah pun mulai dikenal.
Dan banyak mendapat apresiasi.
Pecinta mancing tidak hanya di Makassar dan Sulawesi.
Tapi juga di Nusa Tenggara Timur.
Jawa, hingga Sumatera.
Tak heran, umpan buatannya menjadi favorit.
Warnanya juga bagus, jreng, mengkilap.
Dan hampir mirip pabrikan.
Alhasil, dari umpan buatannya ini,
Ilham Syah mampu meraup untung jutaan rupiah setiap bulan.
Sehingga mampu memenuhi kebutuhan istri.
Seorang anak dan orang tuanya di masa pandemi COVID-19.